Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menerima kunjungan mantan Menteri Koordinator Bidang Ekonomi Keuangan dan Industri Kwik Kian Gie di kediamannya Selasa kemarin.
Bukan membahas politik. Sandi mengatakan pertemuannya dengan Kwik membahas tentang dansa.
Pertemuan yang digelar tertutup ini berlangsung di kediaman Sandiaga Uno selama 1 jam pada Selasa 23 April.
Kwik Kian Gie mengaku mengunjungi Sandiaga setelah mengetahui dia sakit setelah pemilu.
Sandi mengaku tak membahas politik dalam pertemuan itu.
Mereka mengaku membahas tentang dansa.
Pak Kwik ini udah 84 tahun tapi masih sehat, adalah rajin berdansa.
Dan dansa itu katanya selain olahraga juga bisa koordinasi.
Jadi tadi kita ngomong yang enteng-enteng aja, nggak ada ngomongan politik.
Setelah bertemu Kwik Kian Gie,
Sandiaga Uno menjenguk relawannya yang mengalami patah tulang akibat kecelakaan pasca mengawal perhitungan surat suara di Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara.
Sandi berpesan kepada seluruh relawannya agar tetap selalu menjaga kesehatan dalam mengawal penghitungan surat suara. Tim Liputan CNN Indonesia.